DPR resmi mengesahkan tiga rancangan Undang-Undang Daerah Otonomi Baru atau RUU DOB Papua pada sidang paripurna Kamis siang tadi.
Pengesahan RUU ini menandakan pemekaran Provinsi Papua Selatan, Papua Tengah, dan Papua Pegunungan Tengah.
Meskipun diwarnai pro kontra dari rakyat Papua, apa dampaknya bagi warga bumi Cendrawasih pasca pemekaran tiga provinsi baru di Papua ini?
Dan untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Ketua Komisi 2 DPR Ahmad Doli Kurnia.
Selamat sore Bang Doli.

Perubahan 19 pasal di Mahkamah Konstitusi karena TOP ini konsekuensi dari perubahan sepihak Undang-Undang Nomor 2 tahun 2000.
Sehingga memang pengesahan perubahan undang-undang maupun pengesahan DOB ini tanpa partisipasi atau aspirasi dari rakyat.
Jakarta atau pemerintah pusat.
Mengklaim bahwa ada aspirasi, tapi itu para elit.
Elit menyampaikan orasi, menyampaikan aspirasi atau deklarasi di ruang-ruang hotel dan lain-lain itu menjadikan dasar pemerintah pusat untuk melakukan job baru ini.
Oke, baik. Artinya MRP menolak kemudian akan mengajukan uji materi begitu ya ke MK atas tiga undang-undang ini.
Menurut Anda dan teman-teman MRP, pembahasan RUU DOB Papua ini terlalu cepat dan tidak sesuai dengan prosedur?
Konstitusi. Terus etika hukum kita di negara ini seperti apa?
Belum ada putusan kepastian hukum, ya DPR bergebu-gebu bersemangat tetap melakukan pengesahan undang-undang ini tanpa menunggu apa itu apa namanya keputusan Mahkamah.
Ini artinya DPR menunjukkan penyelenggaraan negara yang buruk terhadap rakyat.
Terutama orang asli Papua.
Bang Doli, ini tadi menurut MRP mereka menolak kemudian akan mengajukan uji materi, gugatan uji materi terhadap tiga undang-undang ini.
Dan banyak juga yang mengkritisi bahwa pembahasannya ini terlalu cepat, minim keterlibatan warga Papua.
Kalau tadi pernyataan dari Pak Timotius dan tidak melalui mekanisme hukum yang benar, tanggapan Anda seperti apa, Bang Doli?
Itu kan kesimpulan Nana aja.
Yang sekarang sedang diuji mati Undang-Undang Nomor.
Otonomi khusus.
Kan nggak mungkin kalau kemudian nanti tiga undang undang ini mau diuji materi lagi ya.
Saya kira itu kan kita harus menghargai hak konstitusi dari warga negara.
Jadi tidak ada yang melarang.
Nah, yang kedua saya perlu jelaskan.
Soal pemekaran di Papua ini sebetulnya bukan ide yang baru.
Bahkan di Papua bagian selatan itu.
Mereka berjuang untuk memekarkan menjadi Provinsi Papua Selatan sejak tahun 2002.
Tahun yang lalu mereka sudah berjuang gitu.
Brio yang lebih konkret.
Realisasi adanya pemekaran ini.
Itu pada saat pembahasan di Undang Undang Nomor 2 Tahun 2001.
Itu sekitar bulan Maret.
Itu sudah satu tahun lebih sebetulnya pembahasan.
Perbincangan tentang pentingnya pemekaran provinsi di Papua.
Nah, setelah Undang-Undang Nomor 2 2021 ini undang-undang.
Kemudian semakin intensif.
Pemerintah bersama DPR, kami di Komisi
Untuk menindaklanjuti salah satu amanat secara implisit dari undang undang itu.
Kemudian diambil inisiatif oleh DPR.
Berdasarkan kesepakatan dengan pemerintah.
Rancangan naskah akademik dan 5 rancangan undang-undang.
Adat yang ada di Papua.
Kita ini menginginkan.
Bagaimana supaya seluruh daerah di republik ini.
Ya, termasuk Papua.
Itu juga kita bisa.
Melakukan pemerataan pembangunan di seluruh wilayah.
Terlepas inisiatif dari siapa.
Yang penting adalah niat baik.
Pemerataan pembangunan ya.
Wilayah pelosok Indonesia ini.
Bukan sesuatu yang ujuk-ujuk dan tiba-tiba.
Jadi proses akhir.
Yang terakhir-terakhir ini.
Pembahasan undang-undang itu.
Sebenarnya proses pemetakan akhir dari proses panjang yang.
Yang sudah dilalui.
Bukan sesuatu yang.
Bukan yang terdesak-desak dan.
Tapi tadi kan dikatakan ya.
Oleh Pak Timotius.
Bahwa ini sebenarnya keinginan Jakarta saja.
Bukan keinginan warga Papua.
Meskipun Menko Polhukam mengatakan.
Bahwa dari hasil survei.
Masyarakat Papua menginginkan ini.
Jawaban Anda seperti apa, Bang Doli?
Ada survei yang.
Fokusnya ngurusin partai saya gitu.
Karena saya juga adalah.
Ketua Komisi dua.
Pada saat datang.
Tidak bisa melepaskan.
Melihat saya terlepas.
Dari posisi itu.
Dengan masyarakat di sana.
Bukan hanya elit-elit saja ya.
Saya bertemu dengan.
Dan segala macam.
Dengan adanya pemekaran ini.
Kita menjelaskan bahwa.
Untuk kemajuan pembangunan di Papua.
Nah, saya selalu mengatakan begini.
Di luar Papua.
sekarang ada tiga ratus dua puluh sembilan
Calon daerah otonomi baru.
Yang terdaftar di.
Mereka sekarang teriak.
Kenapa kami tidak?
Kemudian diberi prioritas gitu.
Saya mau jelaskan.
Memperpendek rentang kendali.
Semua masalah dan dinamika.
Dengan institusi yang mereka percaya.
Untuk bisa membantu.
Memperpendek rentang birokrasi.
Seharusnya makin lama.
Daerah-daerah otonom itu.
Tadi apa yang disampaikan oleh Pak Timotius.
Kemudian apa yang disampaikan oleh Pak Doli.
Dengan adanya pemekaran.
Tiga provinsi baru ini.
Memberikan banyak benefit.
Atau justru malah sebaliknya?
Dari analisa konflik.
Ini sebenarnya menunjukkan.
Memang masih ada.
Semua posisi itu benar.
Tetapi karena konflik ya.
Ini kan harus dipertemukan nih.
Jadi pemerintah Jakarta.
Misalnya mengatakan bahwa ini.
Mempercepat pembangunan dan sebagainya.
Tapi Papua punya kondisi yang berbeda gitu.
Ada hal-hal yang menjadi concern mereka.
Jadi kalau kembali ke survei yang disampaikan.
18% menolak.
Ya, itu ada hal-hal yang memang masih menjadi concern mereka.
Yang belum bisa diatasi.
Bagaimana menghentikan konflik.
Bagaimana menyelesaikan persoalan hak.
Itu yang menjadi concern.
Jadi kalau dilihat sebetulnya.
Yang menolak itu.
Kita harus dengar alasan mereka menolak apa.
Karena ini situasinya konflik.
Kalau tidak konflik mungkin tidak akan serumit ini gitu.
Saya pernah menjadi ahli yang dihadirkan di sidang MK.
Untuk isu Papua itu.
Selalu harus perhatikan tiga hal.
Perhatikan prosesnya gitu.
Kalau prosesnya diklaim oleh Jakarta Baik.
Tapi tidak oleh Papua juga sulit.
Tapi sebaliknya juga demikian.
Nah, kemudian representasi.
Siapa yang mewakili siapa.
Karena Papua itu sangat heterogen.
Jadi itu tidak akan mudah kita mengatakan semuanya setuju gitu.
Nah, kemudian juga soal substansi yang apa.
Perlu kita dengar.
Apa sih persoalan-persoalan yang masih mengganjal selama ini gitu.
Nah, kalau kita kurang memperhatikan tiga hal.
Itu, ya muncul lagi lah persoalan-persoalan seperti ini gitu.
Jadi saya melihat secara objektif dari analisa konflik.
Ini salah satu sebab kenapa situasinya masih seperti hari ini.
Salah satu penyebab konflik itu karena perbedaan perspektif.
Perbedaan cara melihat satu hal yang sama.
Tapi dengan concern yang berbeda.
Itu sih Mbak Rifana dari saya.
Ya, Pak Timotius, dengan adanya pengesahan ini.
Tadi kan ada persoalan konflik ya yang disebutkan oleh Bu Adriana.
Ada klaim bahwa pemerintah pusat juga niatnya baik.
Tapi ada penolakan juga.
Tapi apakah dengan pengesahan ini menurut Bang Timotius
Di lapangan di sana akan lebih memperuncing konflik.
Antara pendukung dan juga penolak DOB ini?
Penolakan ini berbagai faktor.
Tetapi yang pertama yang perlu diperhatikan adalah.
Undang-undang pertama itu ada 24 kewenangan ya.
Kedua pelebaran kedua hanya 4 saja.
selama yang pemerintah seutronomi khusus dua puluh satu
Sedangkan sisa 20 kewenangan.
Itu sama sekali tidak dilakukan.
Harapan rakyat sesungguhnya itu, evaluasi dulu.
Evaluasi secara total.
Sebagaimana keinginan Jokowi pada tanggal 11 Maret tahun 2020.
Jadi sebelum perubahan itu.
Harus melakukan konsultasi dengan berbagai pihak di Provinsi Papua dan Papua Barat.
Itu keinginan Bapak Presiden waktu itu.
Tapi keinginan itu tidak terjadi.
Dan ini tetap ada komunikasi antara lembaga-lembaga di Papua.
Jakarta selalu itu mengklaim bahwa sudah komunikasikan dengan pihak Papua.
Mengatakan bahwa ini Jakarta kan datang.
Mohon maaf aja.
Perwakilan dari DPR.
Datang kemudian ketemu dengan elit.
Dia kan akar rumput.
Sekalipun ada LMA.
Terus masyarakat adat.
Kepala suku itu.
Saya juga bahwa kepala suku-kepala suku yang diangkat.
Bukan yang benar-benar bicara tentang masyarakat.
Bukan dari akar rumput.
Artinya konfliknya akan semakin.
Meruncing begitu.
Konflik yang akan terjadi.
Antara pro dan kontra.
Nah, ini kita tidak prediksi.
Sejauh mana konflik itu akan terjadi.
Tapi pro dan kontra itu tetap akan terjadi.
Setelah pengesahan undang-undang otonomi baru ini.
Pak Doli, ini bagaimana kalau bahwa pro dan kontra akan selalu terjadi?
Meskipun eskalasi konfliknya itu belum bisa diukur.
Oleh teman teman dari MRP.
Ya, Pak Doli.
Ini potensi konfliknya masih ada.
Potensi konflik pro dan kontra.
Yang mendukung dan juga menolak DOB Papua.
Meskipun eskalasi konfliknya.
Itu belum bisa diperkirakan.
Tapi perbedaan itu akan terus muncul.
Ini kan akan nanti mengganggu.
Bagaimana sistem administrasi di daerah-daerah otonomi baru, Pak Doli?
Setiap ada keputusan.
Tentu ada pro dan adanya kontra.
Jadi kita juga.
Bagi ada pihak yang.
Sekarang belum setuju.
Dan saya kira memang ini tugas kita semua.
Ya, terutama pemerintah.
Ya, untuk memberikan.
Penjelasan informasi yang betul-betul.
Dan sambil juga menunjukkan bahwa.
Proses pembentukan provinsi ini.
Itu memang betul-betul.
Balik kepada tujuan yang awal tadi ya.
Bagaimana mempercepat kemajuan dan pembangunan di Papua.
Nah, saya atau kami juga.
Sebetulnya di Komisi 2.
Rapat di panitia kerja.
Itu menyampaikan kepada pemerintah tuh.
Karena kepada Menteri Dalam Negeri ya.
Bahwa ketika provinsi.
Dengan disahkannya tiga undang-undang ini.
Itu bukan.
Suaranya Pak Doli hilang, Pak Doli.
Oke, tampaknya kita mengalami kendala komunikasi.
Dengan Ahmad Doli Kurnia.
Kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami.
Dan kita lanjutkan perbincangan kita.
Dengan Ketua Komisi 2 DPR.
Dari Jaringan Damai Papua.
Ketua Majelis Rakyat Papua.
Bisa diteruskan, tadi terpotong.
Karena komunikasinya terputus.
Juga sebetulnya mengatakan.
Menyampaikan kepada pemerintah.
Pada saatnya undang-undang ini disahkan.
Dan kemudian proses pemekaran itu.
Itu bukan sesuatu yang final.
oleh karena itu
Membuatkan roadmap.
Atau rencana kerja ya.
Tentang bagaimana proses.
Pembentukan provinsi ini.
Bagaimana secara keseluruhan.
Untuk proses pembangunan.
Tadi saya katakan itu.
ketua komisi dua dpr
Kalau untuk mempercepat pembangunan.
Itu belum cukup.
Ini harus diikuti dengan.
Kemudian juga mungkin.
Ke tingkat desa.
Itu yang tadi saya katakan.
Jika kita ingin mempercepat pembangunan.
Bagaimana kita mendekatkan diri.
Antara institusi institusi pemerintah.
Sehingga pelayanan publik.
Dan segala macam.
Atau undang undang ini.
Baru titik awal.
Pemerintah diharapkan membuat.
Tiga provinsi baru ini.
Ke Bu Adriana.
Tiga DOB baru ini.
Tapi di sisi lain.
Ataupun pro dan kontra.
Ini masih terjadi.
Dan juga penolak DOB.
Untuk bisa menyatukan.
Titik ini bersamaan.
Tentunya dalam hal ini.
Kalau tadi dikatakan.
Yang ada di apa di.
Sebenarnya saat ini.
Ada MRP gitu.
MRP itu bisa ditanya.
Kemudian DPRD Papua.
Lebih banyaklah mendengar.
Inilah yang terbaik.
Tapi bagi Papua ini.
Belum yang terbaik ya.
Itu yang menurut saya.
Harus ditanyakan gitu.
Yang menjadi hotspot.
Perhatian juga gitu. Apakah pemekaran akan bisa menyelesaikan
Konflik di sana.
Belum menjadi jaminan juga gitu.
Yang menurut saya.
Bisa dimulai lagi.
Tadi saya sudah.
Berita hari ini.
Untuk tiga provinsi baru ini.
Ke MK juga kan.
Yang ada di Papua.
Bisa melihat Papua.
Konflik yang terjadi.
Bukan hanya antara.
Dari Pegunungan Bintang.
Mereka tidak mau.
Ikut ke provinsi.
Itu menunjukkan sebuah dinamika internal yang sangat luar biasa. Jadi kita tidak bisa beranggapan bahwa kita tahu semua hal.
Orang-orang di Papua.
Yang ada di Papua.
Itu untuk mereka juga.
Dan kita lebih banyak mendengar.
Dan membuka dialog.
Untuk kita lebih banyak.
Ini menjadi kunci.
Persoalannya apa yang ada di Papua yang dihadapi. Karena ini ada perbedaan kekuasaan, perbedaan sistem ekonomi.
Perbedaan sistem sosial budaya.
Yang kita tidak sepenuhnya paham gitu.
Ini akan sangat berpengaruh.
Pada hasil yang.
Tapi kalau tidak.
Respons yang baik.
Di dalam perjalanannya.
Pasti akan seperti ini.
Mungkin tidak meruncing.
Tidak akan berakhir.
Belum berakhirnya konflik.
Akan sulit ya.
Di tiga provinsi baru ini?
Pembangunan kan jalan terus ya.
Tetapi yang saya inginkan.
Melihat sesuatu itu.
Dengan cara pandang yang sama.
Yang belum pernah terjadi.
Karena tidak ada komunikasi yang intens.
Yang selalu saya.
Sampaikan tentang perlunya dialog itu.
Terakhir Pak Timotius.
Harapannya ini apa?
majelis rakyat papua
Dengan sudah disahkannya ini.
Tiga daerah otonomi baru.
Tapi di sisi lain Anda.
Dan juga teman-teman akan mengajukan.
Gugatan uji materi.
Pembangunan harus tetap jalan terus.
Karena itu rencana dari.
Untuk pemerataan infrastruktur.
Di tiga daerah otonomi baru ini.
Oleh pemerintah pusat ya.
Melaksanakan undang-undang yang.
Oleh pemerintah sendiri.
Situasinya sama seperti.
Melaksanakan undang-undang yang pertama.
Undang-undang pertama itu kan tidak sepenuhnya.
Dilaksanakan. Yang tadi saya bilang itu.
dua puluh empat kebanyakan itu hanya empat saja
Jalan, sisanya tidak dilaksanakan.
Saya khawatir kepemimpinan.
Seperti ini. Birokrasi.
Pemerintah pusat seperti ini dan orang-orang yang
Sama seperti ini, apakah
Benar mereka melaksanakan secara.
Konsekuen undang-undang yang mereka tetapkan.
Karena dari 19 pasal perubahan.
Kemarin. Itu ada 9 pasal.
Memang sangat merugikan.
Dasar Papua. Jadi.
Kekhususan itu hilang.
Di undang-undang kedua ini, perubahan kedua ini.
Kekhususan itu hilang. Jadi sesungguhnya.
Undang-undang ini tidak ada jiwanya.
Rohnya nggak ada, tidak ada. Itu.
Mubazir saja. Bicara.
Kesejahteraan ya ini kebijakan negara ya.
Silakan saja. Jadi pembangunan itu.
Memang kewajiban negara untuk membangun di mana.
Saja seluruh wilayah Republik Indonesia.
Tapi khusus di Papua.
Pemerintah pusat dalam hal ini.
DPR harus ketahui bahwa Papua.
Itu daerah khusus.
Tadi kalau Pak Dewan sampaikan bahwa.
Memang aspirasi dari dulu.
Ya, itu benar dari dulu.
Tapi kalau tidak melalui mekanisme.
Hukum yang benar, taat hukum.
Untuk pemekaran ini terjadi, saya pikir.
Ya, kita menyimpang.
Dan tetap konflik itu terus.
Akan ada. Nah, mungkin diselesaikan.
Dengan pasukan, kita drop pasukan.
Banyak-banyak ke Papua dan akan.
Menangani semua masalah. Saya pikir itu.
Bukan solusi. Baik, baik. Kita.
Kita tunggu nanti bagaimana.
Pola komunikasi ataupun dialog yang
Harusnya dikedepankan oleh pemerintah pusat.
Untuk bisa mendengar apa yang menjadi kemauan.
Dari warga Papua begitu ya, dan kita
Tunggu juga nanti bagaimana hasil gugatan.
Uji materi terhadap.
Tiga undang-undang daerah otonomi baru.
Ini yang baru disahkan DPR. Terima kasih sekali.
Tiga orang narasumber yang sudah bergabung pada.
Sore hari ini ada Ketua Komisi
Murib, Ketua MRP Majelis Rakyat.
Papua dan Adriana Elizabeth.
Koordinator Jaringan Damai Papua.
Sehat selalu Bapak Ibu.